Malah diceramain.
Tadi saya sempat telepon kamu kan untuk cari Sienna.
Iya Pak, iya Pak. Setelah Bapak kasih tahu saya langsung bergerak dengan tim keamanan sekitar villa sini, Pak.
Untuk mencari Mbak Sienna, tapi gak ketemu.
Ya Allah, di situ ada korban jiwa.
Malam semuanya, saya mau menginformasikan bahwa ada satu orang korban terbakar di dalam.
Itu bisa dikenali belum korbannya?
Kami tidak bisa mengenali, Pak.
Kalau begitu, kami akan mengambil alat untuk mengevakuasi korban tersebut.
Kami berdua mohon pamit, Pak, ke belakang.
Siapa korbannya ya?
Ngapain malam-malam di gudang?
Kami dari pihak kepolisian ingin melakukan olah TKP di lokasi kebakaran.

Apa dia pulang kali ya?
Semoga gak terjadi apa-apa sama dia dan.
Mau gimana pun juga ini villa saya dan saya tidak mau ada something happens di sini.
mau cari kemana lagi
Gimana kebakarannya?
Oh iya, saya belum memberitahukan ke Randy dan Riza.
Maupun orang yang ada di sini kalau saya kembali ke villa atas permintaan Andi.
Tadi di rumah sakit saya.
Dipaksa sama Andin untuk balik ke sini.
Andin mohon-mohon sama saya untuk saya kembali karena Andin khawatir nanti di villa ada apa-apa karena ada anak-anak.
Terus yang jagain Andin di sana siapa?
Tadi saya nitip sama suster sih, Pak.
Tapi habis ini saya mau kembali lagi ke rumah sakit.
Kenapa lagi sih Mbak Andin?
Selalu aja cari perhatian.
Terus gimana Al kebakarannya?
Soal kebakaran tadi alhamdulillah udah.
Pemadam sempat datang dan udah dipadamkan.
Cuman memang karena datangnya cukup telat.
Terus apinya juga cukup besar, jadi.
Dia tinggal meninggalkan puing-puing gudang.
Tapi in a way yang penting api tidak menyebar ke bangunan utama.
Itu aja sih yang terpenting.
Tadi katanya pemadam mah.
Maksud kamu korban?
Ya, ada yang meninggal.
Aduh, mana Sienna nggak ada lagi.
Dia mabuk juga semalam.
Kami tadi udah nyari Sienna ke mana-mana tapi nggak ketemu.
Bukannya lagi mabuk.
Oh, wait, you know she's drunk.
Kamu tahu dia minum dan get drunk.
Ya, tadi saya sempat ketemu sama Sienna.
Saya sempat nasihatin Sienna, cuman nggak digubris.
Bener kan tadi saya ngeliat tenda.
Untung aja ada nih.
Mabok atau enggak itu bukan urusan lo.
Kenapa sih dari tadi semua orang tuh nanya mabok nggak?
Mabok nggak? Bukannya nanya maboknya kenapa?
Sienna, jangan bikin kacau di sini ya.
Jangan bikin kacau sini.
Kamu itu mabuk di acara orang.
Ini bukan acara kamu.
Jangan buat masalah di sini.
Bisa nggak sih kayak.
Gak usah ngurusin urusan gue.
Karena gara-gara dia tuh hidup gue jadi hancur.
Sebelum kamu menyalahkan orang.
Berkaca pada diri kamu sendiri.
Jangan buat kacau di sini.
Tadi saya sempat telepon kamu kan?
Untuk cari Sienna.
Setelah Bapak kasih tahu saya.
Saya langsung bergerak dengan tim keamanan.
Sekitar villa sini, Pak.
Untuk mencari Mbak Sienna.
Tapi.
Kok bisa terjadi kebakaran ya?
Bahkan ada korbannya.
Mending aku pulang.
Pak Nino mau ke mana, Pak?
Untuk saat ini tamu.
Belum ada yang boleh pulang, Pak.